Kita beralih ke informasi bencana hari keempat pasca bencana longsor di Desa Banaran, Kecamatan Pulung, Ponorogo.
Sekitar 30-an warga saat ini ditampung di pengungsian yang berada sekitar 2 km dari lokasi.
Selain posko kesehatan, sejumlah sukarelawan dan polisi wanita dari Polres Ponorogo menggelar trauma healing bagi pengungsi yang mayoritas adalah anak-anak.
Lokasi pengungsian sendiri sebenarnya adalah rumah kepala desa Banaran yang diubah menjadi tempat pengungsian.
Sayangnya, tidak ada dapur umum di sini. Jadi makanan harus dipasok dari sejumlah dapur umum yang berada di lokasi lain.
Bencana tanah longsor di Desa Banaran, Kecamatan Pulung, Ponorogo, Jawa Timur benar-benar di luar prediksi.
Salah satu warga kehilangan 3 anggota keluarga terdekat dalam bencana kali ini.
Kepanikan penduduk ini terjadi saat tanah longsor terjadi di Desa Bana.
Kecamatan Pulung, Ponorogo, Jawa Timur, Sabtu pagi.
Longsor itu terjadi sangat mendadak.
Saat itu, Ismiatun, salah satu penduduk desa, sedang membuat sarapan untuk ibu dan budenya.
Saat hendak mengantar sarapan, tanah longsor tiba-tiba datang dan menimbun rumah miliknya.
Ismiatun sempat berusaha menarik tangan ibunya.
Namun sang ibu terseret material tanah longsor dan Ismiatun terpental keluar.
Selain ibu dan budenya, Ismiatun juga kehilangan anak semata wayangnya Iwan yang masih tertidur saat rumahnya diterjang longsor.
Pas waktu.
Kejadian itu aku di dalam rumah sama Simbok sama Bude.
Ada suara seperti pesawat, aku langsung lari keluar.
Tak lihat seperti pesawat itu.
Ternyata kok pohon itu sama runtuh semua.
Aku masuk ke dalam rumah ngambil simbok sama budeku tak tarik keluar.
Tapi ternyata terlepas dari tangan saya.
Rumah yang dilanda longsor ini dihuni keluarga Ismiatun bersama ibu dan seorang budenya.